Presiden Joko Widodo meresmikan Politeknik Benboy Universitas Pertahanan di Kabupaten Belu, Nusa Tenggara Timur.
Presiden berharap Politeknik Benboy dapat menjadi tempat belajar untuk meningkatkan keterampilan anak muda.
Khususnya yang tinggal di wilayah perbatasan Atambua dan Timor Leste.
Dalam peresmian ini Jokowi didampingi Menteri Pertahanan Prabowo Subianto.
Mensesneg Pratikno, Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin, dan Gubernur NTT Victor Laiskodat.
Jokowi menegaskan pentingnya layanan pendidikan tersebar merata di seluruh tanah air.
Hingga di perbatasan dan pulau-pulau terdepan untuk pembangunan sumber daya manusia sebagai fondasi Indonesia Maju.
Dalam kesempatan yang sama, Menhan Prabowo melaporkan.
Politeknik di wilayah perbatasan Indonesia dan Timor Leste tersebut.
Akan terus dikembangkan guna menambah kapasitas mahasiswa.
Dari yang saat ini berjumlah 175 orang menjadi 500.
125 orang. Undangan yang kami hormati.
Pembangunan SDM adalah fondasi untuk Indonesia maju.
Karena itu, pelayanan pendidikan harus tersebar secara merata di seluruh penjuru tanah air.
Bisa diakses oleh seluruh masyarakat tanpa terkecuali.
Di kawasan perbatasan sampai dengan pulau-pulau terdepan.
Dan juga memiliki kualitas yang baik.